Usai viral di media sosial, sumur aneh di tengah sungai di Kabupaten Probolinggo kini ramai dikunjungi warga yang penasaran.
Tidak ada hal yang mistis. Dinas Pengairan menyebut sumur tersebut merupakan saluran air untuk mengairi sawah yang berada di seberang jalan.
Pasca viral di media sosial hingga media televisi, lokasi sumur di tengah aliran sungai di Desa Sumberwuluh.
Kecamatan Tegal Siwalan, Kabupaten Probolinggo, Rabu siang banyak dikunjungi warga.
Banyak warga penasaran dengan fenomena sumur ini. Apalagi beredar kabar burung di masyarakat yang dibumbui cerita mistis.
Bahwa air yang masuk ke dalam sumur ini menuju ke Laut Utara dengan jarak sekitar 15 km.
Menanggapi fenomena ini, petugas Dinas Pengairan setempat menjelaskan jika lubang mirip spillway tersebut merupakan peninggalan kolonial Belanda.
Sedangkan arah dari aliran air yang masuk ke dalam sumur, yakni ke seberang jalan untuk mengaliri sawah di tiga kecamatan Tegal Siwalan, Dringu, dan Leces.
Tujuan Belanda membangun sumur ini adalah untuk mengairi sawah yang berada di seberang jalan.
sehingga semua sawah dibuat di dalam sumur
Di beberapa desa bisa teraliri air dengan baik.
Dengan demikian, kabar tentang aliran air yang bisa tembus ke Laut Utara dipastikan tidak benar.
Terlebih di desa tersebut, terdapat beberapa aliran sungai yang berasal dari lubang mirip sumur berdiameter 4 meter dan kedalaman
Risha Priongko, Probolinggo.